Kita beralih ke berita kuliner.
Buah labu ternyata bisa diolah menjadi kuliner yang lezat dan nikmat.
Sebuah hotel di Surabaya menyulap buah labu menjadi sajian sup kaldu buah labu yang elegan.
Rasanya yang gurih serta mengandung vitamin dijamin membuat penikmatnya ketagihan.
Nah, bagaimana uniknya sop kaldu labu ini? Berikut liputannya.
Siapa yang tak kenal dengan buah labu?
Buah berwarna kuning yang familiar saat perayaan Halloween ini ternyata bisa diolah menjadi masakan yang lezat.
Namanya sop kaldu buah labu.
Uniknya kuliner satu ini, labu tidak hanya bisa dimakan tapi juga dijadikan mangkuk sebagai wadah sop.
Untuk membuat sop kaldu labu, cukup siapkan bahan seperti buah labu.
Udang, wortel, dan daun seledri.
Potong buah labu dan bersihkan dalamnya hingga seperti mangkuk, lalu kukus hingga matang.
Sebagai bahan kaldunya, masukkan daging sapi, daging ayam cincang, bawang bombay, dan daun seledri.
Masak hingga kuahnya mendidih.
Selanjutnya masukkan udang, aneka macam sayur ke dalam mangkuk labu dan siram dengan kaldu.
Sop kaldu labu pun siap disantap.
Saya punya special because the soup dalam saya taruh.
Some vegetable, example, celery, onion, carrot, chicken bone.
Selain nikmat dan lezat disantap, sop kaldu labu juga menyehatkan badan.
Kandungan nutrisi di dalam labu sangat baik untuk kulit dan mata.
Kuahnya, terus taste kuahnya juga enak.
Dia rasanya, rasa seafoodnya kuat, sama ada combine sama ada sayuran.
Dengan tekstur labu yang halus dan lembut, sup kaldu labu bisa disantap sebagai makanan pengganti bubur bagi anak berusia di bawah 2 tahun.
Sementara buah labu yang kaya gizi dan rendah kalori sangat cocok bagi Anda yang sedang menjalani program diet.
Anda tertarik untuk mencoba?
Lukman Rozak, Surabaya.